Oke. Dari dulu aku juga tahu.
Kalau kamu gak bisa dipaksa orangnya.
Mama e, katorang punya kawan.
Buat balas dendam demi.
Gue mau kelas ya, misi. Gue tinggal. Neng. Ketawa malah ngeledek. Nyebelin orang lagi bete juga.
Neng, kamu itu cuma lupa bawa buku.
Kamu kan gak akan dikeluarin dari sekolah.
Aja malu tau gak sih?
Muka aku taruh di mana coba?
Jadi kamu malu diketawain temen-temen.
Hei, tenang aja.
Kalau ada yang berani ngetawain kamu lagi.
Aku akan minta mereka untuk minta maaf sama kamu.
Gak usah, ntar malah gak ada yang mau temenan sama aku.
Itu namanya mereka ngerendahin kamu.
Gak ada yang boleh ngeremehin.
Gak mau.
Emang masakan ibu kamu tuh paling juara sih.
Ini aku yang buat.
Sumpah ini enak banget, Neng.
Ini enak banget.
Aku kira kamu gak suka, makanya aku bilang ibu yang masak.
Kamu istri idaman banget.
Lagian aku masak soalnya ibu lagi sakit.
Lagi gak enak badan.
Jadi aku deh yang masak.
lagi gak enak badan
Kalau.
kamu harus selalu jadi anak yang baik di dunia

Bu.
Jangan gombal terus.
Ntar aja mau ngeliatin dulu.
Suapin dong.
Gak mau kalah.
Kamu latihan terus ya di rumah ya?
Yang F yang kedua.
Tapi kamu bisa tambahin satu lagi di atas ini.
Iya, jadi ini ada bassnya di sini nih.
Satu lagi ditambahin di bawahnya.
Jadi semuanya rata.
Kayak nggak bisa deh.
Lumayan kan?
Mendingan sekarang kita.
Itu jari kamu udah luka luka.
Masih aja dipaksa.
Gak ada luka-luka nih.
Cuman kegores biasa doang.
Muka aku harus bisa.
Aku gak mau kalah dari kamu.
Kamu udah berapa jam latihan kayak gini?
Belum nyampe 2 Yaudah.
Tuh kan, itu aja masih salah.
Geser dikit ininya.
Kan ini A minor.
Oh, A minor kamu kayak gitu.
Satu, dua, tiga.
Naruh tangan doang, Mike.
iya gak sih
Aku seneng banget ngeliat kamu ketawa kayak tadi.
Dari dulu aku paling senang lihat kamu ketawa.
Bisa nggak usah megang-megang nggak?
Udah bilang berapa kali sih?
Gak usah bahas masa lalu, susah banget kayak buat lo.
Lagian denger ya, lo itu cuma teman lama gue, gak lebih kok.
Satu hal yang perlu lo tahu ya.
Lo pernah denger gak sih Karl Marx?
Dia bilang sejarah berulang yang pertama itu tragedi.
Kalau yang kedua, itu absurd.
Jadi gue ketemu lo itu absurd.
Ngerti gak sih?
Kalau menurut aku.
Ketemu sama kamu lagi itu.
Mendingan lo masuk ke ruang UKS.
Gue balik kelas, ribet sama lo.
Dari dulu aku juga tahu.
Kalau kamu nggak bisa dipaksa orangnya.
Hei mama eh, katorang punya kawan Rifki ini ke mana eh?
Padahal katorang ini sudah berjuang buat balas dendam demi dia.
Sampe katorang dapat hukuman dari Pak Togar.
Tapi dia punya batang hidung saja belum muncul sampai sekarang.
Mendingan sekarang lo simpen energi lo yang ngomel-ngomel itu sampai Rifki datang.
Jadi kalau Rifki dateng tuh omelin sampe lu puas.
Jangan jadi ngomelnya ke gue.
Eh, ale dengar ya.
Ale tidak bisa membedakan.
Melampiaskan kekesalan dengan ngomel kah?
Apa beta harus tulis di papan ini?
Sama ngomel itu sama aja.
Sama-sama yang denger jadi sakit.
Garis kutu.
Ale punya garis itu tidak tebal.
kalau ngomelnya terkesis tebal
Supaya ale dengar ya.
Ale punya omongan itu toh selalu tidak bermakna.
Jadi gimana ya?
Beta juga bosan dengar ale punya omongan itu.
Betul tidak, Bapak dan anak?
Selamat pagi, Pak.
Pak Jaya sampe datang.
Rifki belum muncul. Ale punya beta. Iya.
Pak Jaya dia tidak mau pindah.
Pindah, pindah, pindah.
Kepala batu ini anak nih.
Rifki sama Mike ke mana?
Nggak masuk dia?
Saya juga belum lihat, Pak.
Dan Rifki juga belum muncul toh, kawan-kawan.
Iya, begitu, Pak.
Ki, lo tuh di mana sih?
Kenapa belum nyampe kelas?
Pak Jaya nyariin lo tau.